Haji asal Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Suwanarti Daeng Kanang yang tiba kembali di
Tanah Air melalui kloter 1 Debarkasi Makassar langsung keluar ruangan didampingi keluarganya.
Usai diperiksa Bea Cukai Makassar Senin siang. Suanarti Daeng Kanang diperiksa selama 3
Jam mengenai emas yang dipakainya. Jadi kami udah gak ada permasalahan lagi dengan bea cukai.
Ya. Tadi konfirmasi seperti apa, Ibu Haji? Tanya aja sama Bea Cukai, udah diklarifikasi semuanya, Mas, terkait. Jemaah haji kloter 1 Makassar ini viral.
Di media sosial setelah gambar video dirinya yang memamerkan perhiasan emas saat turun dari pesawat di
Bandara Hasanuddin, Sulawesi Selatan beredar luas sejak 5 Juli 2023 lalu. Bea Cukai Makassar masih
Mendalami mengenai bobot dan bahan sebenarnya dari perhiasan yang dipamerkan Daeng Kanang.
Sebelum menetapkan besaran bea pajak importasi dari perhiasan tersebut. Berdasarkan
Peraturan Menteri Keuangan Nomor 203 PMK 04 2017, batas barang yang bebas bea masuk hanya sebesar
Dolar Amerika Serikat. Sementara perhiasan emas milik Suanarti Daeng Kanang yang berbobot
Gram. Jika menggunakan emas asli harganya lebih dari 10.000 dolar. Jadi memang nanti
Kami periksa dulu barangnya, apakah itu emas asli atau imitasi, kemudian nanti untuk dilakukan.
Perhitungan pajaknya. Karena memang ada ketentuan impornya, pembebasan 500 US dollar. Jadi kalau lebih dari 500
US dollar, lebihnya itu yang nanti diperhitungkan bea masuk dan pajak dalam rangka impornya.
Selain Daeng Kanang, Bea Cukai Makassar masih mendalami dan akan memeriksa haji asal Makassar lainnya bernama Mira.
Hayati yang mengaku membeli emas seberat 1 kg melalui akun media sosialnya. Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.